Slamet dan istrinya harus putar otak lagi begitu sadar iuran BPJS-nya menunggak selama lebih dari 2 tahun.
Ia mengaku tak begitu mempedulikan kepesertaan keluarganya di BPJS setelah tak dipekerjakan lagi di sebuah instansi pemerintahan.
Pasalnya, 2 tahun lalu iuran itu dipotongkan dari gaji dan dibayarkan oleh instansi tersebut.
Menunggak iuran untuk dirinya, istri dan satu anak bagi Slamet sangatlah berat.
Ia berjualan sayur keliling dan istrinya juga bekerja harian membersihkan sebuah penginapan di Surabaya. Jabatan.
Tahu tak mungkin sanggup membayar iuran sekaligus tunggakan yang menggunung.
Slamet berencana alih status dari mandiri ke penerima bantuan iuran atau PBI dari pemerintah daerah.
Kalau sementara ini kayaknya saya minat ke PBI, Mas.
Masalahnya kan apa itu setelah apa itu tunggakan itu selesai ya.
Jadi kita bisa.
Beralih ke PBI sehingga dapat keringanan gitu.
Kalau harus nyicil tunggakan sama plus bayar iuran gimana, Pak?
Berat, Mas. Ya, berat.
Berat, ya orang tiga juga 2 tahun, 3 kali 2 tahun berapa, Mas?
Apa yang dialami Slamet dan keluarganya menjadi sepotong kondisi masyarakat yang kesulitan membayar iuran.
bpjs pun sebenarnya menawarkan berbagai program untuk menjaga kemampuan iuran bpjs
Menawarkan berbagai program dan skema pembayaran.
Selain alih status ke PBI, BPJS juga memiliki program mencicil tunggakan.
Yakni rencana pembayaran bertahap atau rehab dan penunggak lebih dari 2 tahun.
Hanya perlu membayar iuran 24 bulan saja.
Jadi sebenarnya sudah ada apa dari pemerintah dispensasi juga ya.
Nggak harus melunasi seluruh tunggakannya bagi yang menunggak lebih dari

kemudian diangkat ke dua puluh empat bulan itu juga bisa mencicil tunggakannya dan penunggak lebih dari dua puluh empat bulan saja
ini juga lebih dari dua puluh delapan bulan
Mereka pengen mencicil, Pak.
Namun sejak digulirkan pada Januari 2000.
Dari 139.136 peserta mandiri yang menunggak mengikuti program rehab.
Menurut Ketua BPJS Watch Jawa Timur,
Skema dan program yang ada belum menjadi solusi bagi peserta BPJS.
Yang tidak mampu membayar.
Kondisi ini diperparah pandemi COVID.
Di mana banyak peserta BPJS yang di PHK dan kehilangan penghasilannya.
Peserta tidak dibingungkan.
Karena kalau peserta JKN menunggak pun.
Apabila mereka dialihkan oleh pemerintah daerahnya kepada program JKN.
Sehingga tunggakan ini ditangguhkan sebenarnya, Mas Farid.
Sampai mereka dianggap mereka mampu membayar.
Dan mereka bisa beralih ke mandiri.
Menurut Arief, pemerintah daerah yang sudah mengikutkan warganya ke program UHC ini adalah Surabaya.
Hampir 3 juta warga Surabaya menjadi peserta BPJS.
Hanya saja, sesuai dengan Perpres 64 tahun 2020.
Tunggakan iuran BPJS bersifat melekat ke peserta.
Sekalipun sudah beralih status menjadi PBI, tunggakan itu wajib untuk dilunasi.
Herudi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.